Kabar duka datang dari dunia perfilman Indonesia.
Aktris senior Mieke Wijaya meninggal pada Selasa malam di kediamannya di Jakarta Selatan.
Mieke Wijaya adalah aktris kawakan Indonesia yang mulai berakting pada tahun 19.
Di industri perfilman, Mieke dikenal lewat perannya di film Tiga Dara.
Dunia Belum Kiamat, Gadis Kerudung Putih, hingga Aldi Topan Anak Jalanan.
Nama Mieke melambung saat berperan sebagai Nana dalam film Tiga Dara di tahun 19.
Dan kini ia tutup usia di umur 82 tahun.
Aktris Nia Zulkarnaen yang juga anak Mieke Wijaya menjelaskan.
Ibunya meninggal karena penyakit diabetes dan kanker yang diidapnya.
mika wijaya menjelaskan ibunya meninggal karena penyakit diabetes dan kanker yang diidapnya

Selamat jalan, Mike Wijaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.